Ternyata kecurigaanku di awal tadi benar.
Orang orang ini bagian dari peneror itu.
Ya Allah, apa sebenarnya yang mau mereka lakukan?
Satpam Ibu harusnya dipecat saja.
Bisa-bisanya membiarkan kami lolos berdua di sini.
Ternyata mudah sekali masuk ke rumah ini.
Meskipun di luar terlihat penjagaannya sangat luar biasa.
Kalau kalian melawan, nanti kalian loh yang dimasukin ke kamar busa.
Saya berani sumpah, Dok.
Saya nggak ada niat buat nyelakain ibu ini.
Dokter jangan percaya, dok.
Dia itu agresif.
Apalagi dia pembunuh yang berbahaya, dok.
Saya nggak rela ya, Dok.
Anak saya harus tinggal serumah dengan pembunuh.
Kayak gini, Dok.
Dokter, Elsa itu nggak salah.
Elsa nggak salah, dokter.
Iya, Bu, Ibu tuh jangan fitnah.
Fitnah tuh kejam, Bu.
Mendingan Ibu fitness aja biar sehat.
Jessy, Neneng, ngapain kalian di situ?
Kita mau belain Elsa, Dok.
Soalnya Elsa itu dipitnah.
Jessie kasih tahu ya.
Ibu ini tadi ngejatuhin garpunya.
Terus Elsa cuma mau ngambilin.
Terus ngasihin doang kok, dokter.
Kalau dipanggil itu nengok.
Susah banget suruh nengok.
Biar tahu garpunya tuh ketinggalan.
Neneng sama Jessica benar.
Mereka itu saksinya, Dok.
Tolong bawa Neneng dan Jesse ke kamarnya dulu.
Kembali ke kamar dulu ya.
Terus saya gimana, Dok?
Saya takut kalau dia ada di sini, Dok.
Dia tuh berbahaya, Dok.
Ibu yang tenang ya.
Gak ada yang nyakitin ibu.
Maupun keluarga ibu yang dirawat di sini.
Kamu udah ngecek buat laporan bulan September?
Untuk progres beberapa file dari proyek yang kita kerjain.
Nggak ada yang tertunda kan?
Udah saya cek sih nggak ada, Pak.
Ada balasan email dari Jakarta Hospital.
Paling juga mereka ngabarin kalau nggak ada stok buat kornea.
Di sini mereka ngasih tahu kalau Bapak sudah masuk ke dalam list dan Bapak harus cepatnya ke sana untuk melakukan pemeriksaan, Pak.
Ini berita baik loh, Pak.
Ya, tapi kan itu artinya mereka cuma manggil buat.
itu kan namanya langkah awal pak

itu kan namanya langkah awal pak
itu kan namanya langkah awal pak
Alhamdulillah mereka responnya cepat.
Yaudah, kalau gitu saya cariin jadwal Bapak yang kosong.
Pokoknya Bapak harus ke sana, harus periksa.
Semangat dong, Pak.
Jadi sebenarnya gini, Dok.
Saya dan keluarga lain.
Sudah bahas masalah ini.
Kami keberatan kalau ada napi harus dirawat di sini, Dok.
Kami merasa nggak aman, Dok.
Kami merasa keluarga kami nggak aman berada di sini, dok.
Tapi tadi kan sudah dibuktikan sama teman-temannya.
Kalau Mbak Elsa ternyata tidak menyerang Ibu.
Tetap aja bahaya, Dok.
Kami menitipkan keluarga kami di sini untuk sembuh.
Napi harusnya di penjara, Dok.
Apalagi yang berbahaya kayak gitu, Dok.

Dokter, jangan meresikokan keluarga kami kayak gini dong.
Ibu yang tenang ya.
Kami akan mencari jalan keluarnya.
Dan kami pastikan semuanya aman-aman saja.
Mau ke Jakarta Hospital?
kalau bapak bisa pergi ke jakarta hospital
Periksa hari ini.
Pas banget sama schedule dokter di sana.
Ya tapi kan kita masih ngurusin jadwal juga, kerjaan juga.
Hari ini schedule Bapak kosong loh, Pak.
Gak ada meeting.
Jadi Bapak bisa ke sana.
Jangan diinget-inget terus.
Rencana operasi yang udah gagal.
Sekarang kan yang penting Bapak punya harapan baru.
Nanti aja lah.
Gak harus sekarang.
Bapak ini susah banget sih dikasih tahu.

Asisten yang agak unik ya.
Jadi kamu yang bersemangat.
Ya gak apa-apa, biar bapak tuh jadi semangat juga.
Ma, kita jadi pulang kan?
Telepon oma dulu deh ya.
Takutnya Oma mau makan, mau dibawain sesuatu.
Yang bersih ya, pastikan di setiap sudutnya ya.
Halo Ma, aku sama Rena lagi di jalan pulang.
Dianterin sama Om Irfan.
Mama udah makan belum? Mau dibawain makanan?
Nanti mama makan masakan Kiki aja.
Terus ini by the way di rumah lagi ada.
Mama lagi ngawasin mereka kerja.
Oh, ada Pak Yanto.
Enggak, bukan. Ini timnya Pak Yanto.
Biasa Pak Yanto kerja sendirian.
Kebetulan Pak Yanto kan lagi sakit nih katanya.
Makanya dia kirim timnya.
Sekarang Pak Yanto udah punya tim. Oh.
Mama kalau ada apa-apa tolong telepon aku ya.
Kok feeling aku gak enak ya?
Pak Yanto biasanya ngerjain sendirian loh.
Dia gak pernah nyuruh orang lain.
Ya, tapi sebenarnya juga wajar sih.
Kalau tukang vakum gitu punya tim.
Tapi karena situasi belakangan ini penuh teror.
Ada apa, Nin?
Tadi aku telepon mama.
Aku pikir mama mau dibawain makanan.
Kata mama gak usah.
Terus mama juga ngasih tahu.
Kalau di rumah lagi ada itu.
Baik-baik aja kan?
Semuanya baik baik aja, Om.
Gak ada masalah kayaknya.
Tapi aku mau beliin oma kue.
Boleh kan, Ma?
Iya, kita beli kue dulu ya.
Masih sempet kok.
Sebenarnya aku pengen langsung pulang ke rumah.
Biar bisa mastiin semuanya aman.
nanti dia malah sedih

Oke.
Bisa kita mulai meetingnya, Pak.
Daripada nanti ganggu deh.
Oke, jadi gini, Pak.
Kita mau ngebahas tentang proyek baru kita ini.
Yang nanti kita akan lakukan.
Ibu, sofanya udah beres.
Semua ya, udah bersih ya semuanya. Udah, ayo ikut saya. Sebelah sini ya.
Ya, mari. Ini kamar saya di sini ya. Jadi nanti langsung masuk aja saya bukain.
Ibu sudah boleh masuk, Bu? Oh, ya, oh, bisa, bisa. Sebentar, sebentar. Yuk, yuk. Ya, silakan, silakan.
Ya, ini silakan masuk. Ya, ini sini. Ya. Ya. Bu.
Yang mau dibersihinnya kasurnya atau sama sofanya?
Kasur, sofa, semuanya pokoknya ya, sama karpet juga ya.
Meeting hari ini pasti bakalan panjang banget.
Jam.

Pak. Oke. Pak, mari kita berangkat ke lokasi proyek.
Nanti aja lah aku kabarin.
Ternyata kecurigaanku di awal tadi benar.
Orang-orang ini bagian dari.
Ya Allah, apa?
Sebenarnya yang mau mereka lakukan.
Satpam Ibu harusnya dipecat saja.
Bisa-bisanya membiarkan kami.
Lolos berdua di sini.
Ternyata mudah sekali masuk ke rumah ini.
Meskipun di luar terlihat panjangannya.
Sangat luar biasa.